Normalisasi kebijakan ekonomi negara maju telah berdampak pada negara berkembang termasuk Indonesia.
Bank Indonesia menyelenggarakan Central Banking Forum 2018 dalam rangkaian Annual Meetings IMF World Bank Group 2018 di Bali.
Bank Indonesia dan Federal Reserve Bank of New York membuka Central Bank Forum yang menjadi wadah komunikasi dan koordinasi karena dihadiri pemimpin bank sentral negara berkembang.
Seperti Bank Sentral Malaysia, Filipina, Afrika Selatan, dan Meksiko.
Dalam pidatonya, Presiden Fed New York John Williams menyatakan ekonomi Amerika dalam keadaan positif.
Sejumlah indikasi tingkat pengangguran dan inflasi yang rendah, pertumbuhan ekonomi menunjukkan peningkatan.
Amerika menyadari normalisasi kebijakan suku bunga dan neraca akan berpengaruh ke ekonomi global yang kemudian kembali berdampak pada Amerika.
John menekankan penyesuaian kebijakan Amerika Serikat akan dilakukan bertahap dan terus berkomunikasi dengan bank sentral di dunia.
Sehingga bisa mengurangi dampak tantangan global.
Efek dari kenaikan suku bunga Amerika Serikat. Important for success of our monetary policy strategy and transparency over the last couple decades, the Fed's movement towards greater transparency, I think, has been incredibly important for helping us be successful. So again, as we move to more normal policy, we may be providing less of this forward guidance about where interest rates were going, but